Lo punya pacar?
Emangnya ada cewek yang mau sama lo?
Lo denger ya?
Kalau sikap lo kayak gini terus, sampai kapan pun lo itu gak bakal dapet cewek.
Cewek juga enek kali ngeliat kelakuan lo.
Tuh kalau didiemin ngelunjak ya?
Eh, asal lo tau aja ya.
Gue bisa dapetin cewek 100 kali lebih cantik daripada.
Dua hari ini lu jadi pendiam kenapa sih?
Apa ada hubungannya sama gue waktu itu boncengin Wulan?
Gue tuh gak ada hubungan apa-apa sama Wulan.
Punya rasa juga enggak.
Dia kan cantik.
Cantik apanya sih, Sam?
Lo tau sendiri kan mulutnya judes.
Seenaknya sendiri, semaunya sendiri.
Wulandari yang lo taksir anak baru itu, matre.
Kemarin gue liat dia lagi jalan sama cowok, pakai mobil mewah.
Cowoknya itu ya umurnya lebih dari kita lah.
Apa coba namanya kalau bukan matre?

Lu liat apaan?

heather ada yang mangsa
yaudah kalo bom terusness sembunyi

waman pintu itu mana
enggak maksud gua
Nggak ada apa-apa.
Eh, Man, tapi gue minta maaf ya kemarin gue sempet gak percaya sama lo.
Tapi emang bener gak sih Wulandari jalan sama cowok lain?
Ah, udahlah, udah.
Kok gue jadi gak enak gini ya sama Wulan?
Kemarin gue liat dia lagi jalan sama cowok, pakai mobil mewah.
Cowoknya itu ya umurnya lebih dari kita lah.
Ah, biarin aja. Emang kenyataannya kayak gitu.
Maksud lo apaan? Pakai fitnah gue segala.
Bilang gue ini cewek keganjenan.
Terus pakai ngehina gue, kalau gue ini cewek gak laku, maksud lo apa sih?
Emangnya ada cewek yang mau sama lo?
Lo denger ya?
Kalau sikap lo kayak gini terus, sampai kapan pun lo itu gak bakal dapet cewek.
Cewek juga enek kali ngeliat kelakuan lo.
Lo tuh kalau
Didiemin ngelunjak ya?
Eh, asal lo tau aja ya, gue bisa dapetin cewek 100 kali lebih cantik daripada lo.
Oh ya? Masa? Buktiin dong, jangan cuma di mulut.
gue pengen liat apa dalam empat belas hari ini lo itu bakal dapetin cewek yang kayak lo bilang tadi
gue pengen liat apa dalam empat belas hari ini lo itu bakal dapetin cewek yang kayak lo bilang tadi

Siapa takut?
Tapi kalau misalnya gue berhasil, dan gue pasti akan berhasil.
Siap-siap ya. Makan cabai rawit satu baskom.
Oke? Tapi kalau lo gagal, lo siap-siap nyikatin WC di seluruh sekolah.
gue gak bakal kalah deal
Kalah. Deal.
Pusing kali kau tampaknya.
Aku bingung mikirin taruhan.
Taruhan apa pula?
Jadi dalam 14 hari ini aku sudah harus punya pacar.
Hah? Kagak.
Aku itu sudah pernah baca tentang quotes.
Isinya seperti ini.
Pacaranlah kau ketika kau siap, bukan karena kau sedang sendiri.
Nah ini kau pacaran karena taruhan.
Kau itu tidak usah memikirkan cewek ya.
Tujuan kau datang ke sekolah itu untuk belajar.
Supaya kau pintar.
Ya sudah, aku duluan ya.
Ayo close aja.
Siapa dong ya yang harus gue deketin?
Roman, tempatnya bagus ya.
Manis kayak kita. Ganteng.
Ini pesanannya, Mbak.
jadi kita makan yah
enggak enggak enggak
Siapa ya? Roman.
Sama siapa?
Begitu kamu sampai di sana, kamu harus segera telepon Papa.
Iya, Pak, pasti.
Kakak bakalan pulang cepet.
Setelah kakak sampai Jakarta, kamu harus sudah punya pacar, gimana?
Ah, kakak mau bahas itu mulu deh, males.
Kakak titip papa ya.
Kamu jagain papa.
Pa, aku berangkat dulu ya, Pa.
Aku minta maaf ya, Pak, soal kemarin. Papa mau punya pacar.
Nggak usah diteruskan.
Dan gak usah kamu bahas lagi ya.
Wulan, kalau memang kamu gak suka, Papa juga gak paksain kok.
Sudah, sudah. Ayo, kita masuk, sudah malam. Ayo.
Waktu lo tinggal 13 hari lagi buat dapetin cewek.
Coba gue tanya.
Kalau dia sampai nolak gue gimana?
Apalagi dia sekelas sama Wulan.
Eh, tapi deal ya.
Lo harus ngelakuin apa aja yang gue minta.
Eh, semua juga gue jabanin.
Gue tau banget.
siapa sih susan
Kalau lo beneran suka sama Roman, lo buktiin.
Ajak ke mana gitu.
Siapa dia mau?
Pokoknya sampai dia mau.
Kok gue cemen banget sih?
Daripada gue kalah taruhan, bisa makin songong si Wulan.
Nanti sore lo ada waktu gak?
Gue tuh mau ngajakin lo ke kafe nanti sore.
Pergi sama gue?
Gue gak perlu susah ngajak dia jalan.
Taunya dia malah ajak jalan duluan.
Kalau gitu nanti sore kita ketemu ya.
Salah kau lah itu.
Mau ngedate tapi tak ada modal.
Bukan nggak ada modal.
Aku gak sempet beli.
Pikir tahu bulat.
Berdasarkan penelitian yang pernah aku baca.
Kalau yang namanya ngedate itu harus direncanakan.
Kalau dadakan, ya itulah tadi.
Tahu bulat namanya.
Kalau kau terburu-buru, akan tidak maksimal secara waktu.
Tor, ceramahnya nanti aja.
Ini boleh nggak dipinjemin?
Boleh lah ya. Ya.